Di Medan, Sumatera Utara, sejumlah jamaah pengajian merusak tas buatan Perancis milik mereka sendiri.
Sejumlah foto Macron yang ditempel pada karton juga mereka robek dan injak-injak.
Sementara di seberang jalan, sejumlah lelaki dengan atribut Forum Umat Islam Sumatera Utara berjaga dan sesekali ikut meneriakkan protes yang sama.
Bagi kami nggak ada cara lain, hanya inilah yang bisa kami.
Merusak tas kami yang dulu kami sangat cintai.
Tapi bagi kami, cinta kepada Rasulullah itu segalanya.
Gelombang aksi protes terhadap pernyataan Emmanuel Macron ini terus berlanjut, terutama di sejumlah negara dengan mayoritas penduduk Muslim.
Melalui Kementerian Luar Negeri, Indonesia telah mengecam pernyataan Presiden Macron karena dianggap telah menyinggung umat Muslim dan dapat memicu perpecahan agama di dunia.